Kenapa harus kamu, Evita? Andai aja aku datang lebih dulu daripada orang itu. Evita nggak
Itu pasti karena mama yang suapin.
Aku harus kasih tahu Mama soal lukisan Anissa yang dibuat oleh Miko.
Anissa itu ternyata Mira.
Evita punya cerita, Ma.
Vita yakin banget mama pasti senang dengar cerita ini.
Wah, pasien favorit saya sudah membaik ya.
Terima kasih, dokter.
Dokter sudah menyelamatkan putri saya. Bu.
Sebenarnya terima kasih yang paling tepat adalah kepada Allah.
Karena tanpa campur tangan.
Ini semua tidak akan terjadi.
Saya hanya sebagai perantara saja.
Oh ya, maaf Bu, Pak.
Mas bisa keluar sebentar?
Saya periksa kondisi Evita dulu.
Setelah itu silakan masuk lagi.
Kalau Evita nggak akan bangun lagi. Dan kalau ternyata dia masih
Gue sendiri yang akan mencabut nyawa dia. Mama.
Ternyata kamu masih hidup.
Juga kamu gak akan salah. Kamu jangan.
Macam-macam sama saya. Saya bisa teriak, tolong!

Tolong!
Aku
Evita udah sadar belum ya?
Mudah-mudahan bunga ini bisa kasih dia semangat.
mau ngapain lu disini
Evita! Evita!
sini sini masuk masuk
Dok, dokter, dok, dok, dokter, dok.
Evita? Dari kamar Evita, Pak? Dokter!

Udah di lantai dan dia ketiban tempat tidur ini. Oh,
Tadi ada laki-laki, dia keluar dari kamar ini.
Ibu tolong keluar dulu.
Ini sedang kami periksa.
Saya harus tetap di sini.
Lebih cepat kami periksa, lebih cepat diobati.
Cepat ngobatin juga. Tapi saya di sini aja.
Buka mata, Papa. Papa kenapa jadi begini?
tapi kan evita udah sadar
Tapi kan Evita udah sadar, udah membaik, dia udah boleh pulang sama dokter.
Kenapa jadi kayak begini, Pak?
Nanti siapkan juga.
Oh iya. Gak ada reaksinya.
Dia nggak apa-apa kan, cuma pingsan biasa aja kan?
Tenang dulu, Ma.
Beri kesempatan dokter bicara.
Dari hasil pemeriksaan kami,
Pasien sadar.
Kamu udah sadar.
Pasti kamu baik-baik aja.
Kamu itu anak baik soalnya.
Gimana keadaan kamu, Evita?
Tangan kamu kenapa, Evita?
Kenapa mulutku nggak bisa digerakin sama sekali?
Nggak bisa dibuka.
Ya Allah, apa-apaan ini?
Semua anggota tubuhku juga nggak bisa digerakkan.
Aku kayak nggak punya tenaga sama sekali.
Untuk membalas genggaman Kevin aja.
Kamu kenapa diam aja, sayang?
Anak saya kenapa, Dok?
Kok dia nggak bisa bicara, Dok?
Kepada Bapak tadi.
Evita mengalami benturan yang begitu hebat.
Apalagi kondisinya dalam pemulihan dari luka bekas kecelakaan.
Jadi sepertinya ada bagian atas tubuh dari Evita mengalami.
Andai aja aku datang lebih dulu daripada orang itu.
Evita nggak akan ngalamin kejadian seperti ini.
Tangan aku nggak bisa bergerak.
Cobaan seperti apa lagi yang kau berikan kepadaku?
Apa maksud dari semua rencanamu ini, ya Allah?
Apakah aku sanggup menerima ini semua?
Kalian pasti sedih sekali.
Tapi masih bisa sembuh kan?
Saya harap begitu, mudah-mudahan ya kita bisa cepat pulih lagi.
Ya, siang ini kita langsung daftarkan untuk terapi.
Mudah-mudahan kelumpuhan ini bisa cepat diatasi.

Kita
Ya sekarang.
Jari-jarinya digerakin, Mbak.
Kalau cuma jari aja kan harusnya bisa.
Kalau tanganku sama sekali nggak bisa bergerak.
Buka mulut kamu, Evita.
Yang penting bisa digerakkan.
Gak usah memaksakan diri ya.
Karena memang terapi ini harus bertahap.
Yang sabar ya, Mbak ya.
Aku benar-benar gak berguna.
Sama sekali nggak berguna.
Kenapa di saat aku seperti ini?
Di saat aku harus bilang sama mama.
Kenapa aku harus mengalami kelumpuhan?
Mama harus segera tahu.
Kalau Anissa itu adalah Mira. Evita.
Kamu kok malah nangis?
Mbak Evita sepertinya sedih sekali, Mas.
Dia tidak bisa menggerakkan mulut dan jarinya.
Tapi saya sudah bilang kok.
Kesembuhan seperti ini memang tidak bisa langsung.
Sebaiknya terapi hari ini kita sudah dulu ya.
Ah, biar.
selesai aja ya dorong dia ke kamar ya
Evita, kamu jangan nangis lagi dong.
Terapi itu kan ada tahapnya.
Jadi sebaiknya kamu tenang aja.
Biar kamu ngejalaninnya juga enak.
Justru.
Aku ingin secepatnya sembuh.
Aku.
Pengen kasih tahu Mama.
Kamu tahu nggak?
Dengan keadaanku seperti ini.
Aku ngerasa aku nggak pantas.

udah lah ya
Aku cacat.
Evita, kamu kok nangis lagi sih? Udah lah ya.
Kamu tahu kan kalau aku paling gak suka lihat kamu nangis.
Aku akan di sini nemenin kamu terus kok.
Sampai kamu sembuh.
Ada yang bisa aku lakuin.
Untuk hibur kamu, Fit.